Berangkat dari tadi. Ah, atau nggak apa-apa, Bapak. Asma juga lebih senang naik bus aja. Bo, Asma berangkat dulu ya. Pak, Assalamualaikum. Salam. Hati-hati ya. Waalaikumsalam. Ya. Hati-hati, Neng. Mbok, bagaimana kalau menurut Mbok?
Dan Bapak tidak mau memaksa kamu untuk masuk bekerja kembali.
Tapi kenyataannya kamu sendiri yang datang dan bekerja kembali ke tempat Bapak.
Tapi Rio nggak suka Asma bantuin kita di showroom, Pak.
Oke lah, hari ini mungkin dia beruntung bisa menjual salah satu mobil kita.
Tapi belum tentu kan dia bisa melakukannya lagi, Pak.
Tanpa Asma kamu bisa menjual mobil itu.
Segala sesuatu di dunia ini itu pasti.
Tapi bukan manusia yang menentukannya.
Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi kamu jangan berani-beraninya menentukan apa yang akan terjadi besok.
Harus melalui izin Allah.
Iya, Pak. Rio ngerti.
Tapi kita kan juga dikaruniai akal dan pikiran, Pak.
Berarti kita harus menggunakannya sebagai tanda syukur kita sama Allah.
Kamu boleh melakukan apa saja yang kamu mau.
Kamu mau berdoa, berdoalah.
Kamu harus belajar pasrah.
Apa pun hasilnya, kamu harus.
Pasrah kepada Allah.
Kamu tidak boleh sama sekali mendahului Allah.
Mas Rio, punten Mas Rio, Asma teh mau nanya.
Kalau ini teh artinya apa sih, Mas Rio?
Makanya kalau nggak ngerti lain kali jangan sok tahu ya.
Ya, Asma teh nanya karena nggak tahu.
Aha tuh ngertinya.
Pak, ini Asma teh teu ngarti.
Ini maksudnya apa ya, Pak?
Kamu pengen tahu ini semua?
Ya, nanti Bapak terangin.
Apa yang pengen kamu tanyakan? Tanyakan sama Bapak.
Nanti Bapak terangin semuanya ya.
Alhamdulillah, makasih Bapak.
Kamu teh gimana sih?
Alia teh hampir aja bunuh diri beneran.
Seharusnya Ambu teh megangin tangan Alda dengan kenceng.
Ambu kan nggak sengaja.
Mami Kevin percaya pisan.
Kamu actingnya top lah.
Sepertinya kamu teh bogoh pisan sama si Kevin ya.
Itu teh gak cukup.
Kita harus cari cara lain supaya Mas Kevin teh pulang.
Terus Alda dinikahin sama Mas Kevin.
Alia teh mau deketin si Mami Kevin.
Jangan sampai dia kecewa sama kamu.
Jaga diri kamu baik-baik ya, Kevin.
Dan jangan lupa sholat loh.
sav pmi melupa special label mami kevin
Terus ternyata Mas Kevin sekarang
Ada di Amerika, lagi berobat. Dan katanya kalau udah sembuh, Mas Kevin teh.
Iya, Alia yakin.
Saya nggak percaya sama kamu.
Saya akan cari tahu sendiri.
Semoga aja semua berjalan lancar.
Kamu mengunjungi ibu di kamar.
Apa benar Ibu sering telepon sama Kevin?
Setiap saat Mama kangen.
Telepon dia. Tadi barusan juga telepon.
Apa saja yang dibicarakan sama Kevin?
Rasanya nggak perlu.
Aku ceritakan sama kamu.
Ada yang lain lagi?
Ibu mau istirahat.
Sial, benar-benar sial.
Ternyata ibu tua itu.
Memang sering telepon si Kevin.
Alda teh senang banget kalau Mas Kevin.
Tapi bagaimana tuh kalau Mas Kevin?
Jadi menikah sama si Asma.
Memang gak ada jalan lain.
Kita harus bikin Kevin.
Tidak suka sama Asma.
Begitu kita tahu.
Kamu jangan sungkan-sungkan.
Apa pun yang ingin kamu tanyakan.
Tanyakan ke Bapak.
Walaupun Bapak baru kenal sama kamu.
Bapak sudah merasa.
Seperti anak bapak sendiri.
Asma teh jadi keinget sama Abah.
Abah teh kuat.
Abah teh sabar.
Abah teh hebat.
Terima kasih, Bapak.
Abah kok tiduran di sini?
Apa karena ada Bapak Restu?
Abah malas tidur di kamar?
Ih, bukan itu.
Abah mah seneng-seneng aja.
Tiba-tiba aja tadi teh.
Mungkin Asma juga udah teringat sama Abah.
Ya udah tuh.
Bayi yang satu lagi.
Mohon jangan pisah.
Restu aja yang berpisah sama Asma. Bapak, Asma berangkat kerja dulu ya. Kenapa nggak ikut Rio saja? Pak, Den Rio kan sudah berangkat dari
Jadi. Ah, atuh nggak apa-apa, Bapak. Asma juga lebih senang naik bus aja. Bo, Asma berangkat dulu ya.
Pak, Assalamualaikum. Salam. Hati-hati ya. Ya. Hati-hati, Neng. Mbok, bagaimana kalau menurut Mbok?
Bapak kepengen sekali Asma itu jadi menantu Bapak. Asma itu anak yang baik. Asma.
Memang anak yang baik, Pak. Tapi Denrio kan cinta mati sama mantan tunangannya itu.
Kutu! Hai Kutu, apa kabar? Ih, kangen banget sama si Kutu teh. Iya. Apa sih, apa kabar? Kenapa nggak kamu
Lihat sendiri. Asma pengen sih, cuman sementara ini Asma lagi pengen mandiri, pengen cari kehidupan yang
Lebih baik. Jadi menurut kamu tinggal sama Abah dan aku tuh bukan kehidupan yang baik?
Eh, nggak gitu atuh kutu. Ih, meni sensitif pisan. Cuman kan ada yang lebih baik. Dan akan terus.
Selalu ada. Manusia nggak akan pernah puas. Kamu pasti akan mencari sesuatu yang lebih baik lagi.
Tapi kamu harus segera memutuskan untuk kehidupan sendiri yang akan kamu jalani.
Aduh, Putu, tapi kan Asma tuh... Asma, segala sesuatu tuh bisa menjadi baik atau buruk tuh tergantung dari diri kita sendiri.
Iya sih. Itu teh emang benar. Tapi Asma teh lagi ngerasa kehidupan Asma sekarang teh lagi baik. Membaik.
Terus kutu. Asma teh sekarang punya kerjaan. Asma akan terus kerja sampai Asma bikin Abah bangga.
Jadi kamu tetap nggak mau nemuin Abah? Ya, untuk sementara waktu Asma nitip Abah sama Kutu ya, jagain Abah.

Buat Asma. Ya Allah, kenapa aku harus selalu mau mengalah untuknya?
Mau? Gitu dong. Ah, manis si kutu. Kangen ih. Ya udah tuh kalau gitu sekarang Asma kerja dulu ya. Iya.
Aku tuh, sampai ketemu ya.
Mas Andi, punten Asma teh telat. Si Mas marah teh ya.
Mas Bro nggak marah kan ya?
Nggak apa-apa. Udah, sana kerja. Siap, Pak Bos. Yuk.
Tuh perempuan polos banget sih. Harusnya kan dia yang marah sama aku karena nggak ngajak.